Oke, gini, gua punya ide bagus.
Supaya kita dapat bukti yang.
Kalau kata Pak Togar nih, ini bukti yang konkret.
Supaya kita bisa bongkar tuh hubungan Aldinosaurus sama Mbak Preti.
lo mau kuliah dulu ikutan gak
Dia ikut nggak?
Gue ikut. Nah, gue juga kepo sih Aldino mau.
Lo sini dong, biar rame.
Lo kok memar-memar, Al?
Enggak, gue harus dipukulin sama si Nadif.
Lu dipukulin Nadif?
Gue juga gak tahu.
Gak ada angin, gak ada hujan.
Si Nadif itu selalu cari perkara sama kita.
Kita tuh semua udah tahu.
Anak IPS itu tukang anarkis.
Tapi kali ini udah keterlaluan, Al.
Mereka udah mukulin lo tanpa alasan.
Lo tenang aja, Al.
Kita bertiga bakalan kasih perhitungan sama Nadif.
Kita bertiga gak terima lo diginiin.
Kalian emang sahabat gue yang terbaik.
Lo istirahat aja di rumah ya.
Seenggaknya gue gak perlu ngotorin tangan gue.
Buat ngebales si Nadif.
Iya, jadi gitu ceritanya, Ki.
Gue tuh takut banget ya.
Makanya gue tuh buru-buru ngabarin lo.
Berarti ini tuh bukan salah Nadif sepenuhnya.
Lagian lu juga ngapain sih tiba-tiba?
Confront di depan Aldinosaurus langsung.
Tanpa ada bukti yang jelas, yang konkret.
Iya, abisin gue gak tahan lagi, Rifki.
Tadi gue tuh mau omongin.
Pas lo sama Michelle itu ditemuin kan.
Tapi kan ke distract sama lo yang masuk rumah sakit segala.
Masuk musola.
Ya masa itu disalahin, itu kan musibah kali.
Sebelum gue sama kerupuk kulit nih hilang di hutan waktu itu.
Gua sempat mergokin Aldinosaurus lagi teleponan sama Madam Pretty.
Dan Aldinosaurus sebut Madam Pretty itu.
Ya itu kan gak bisa dijadiin bukti dong botol kecap.
Emang lo ada rekamannya?
Perbicaraan mereka? Enggak kan.
Ya udah gimana ceritanya?
Gak ada bukti juga.
Itu gak bisa jadi bukti, botol kecap.
Dia nggak bisa manggil madam.
Jadi dia manggil tante.
Aduh, nggak habis.
Pikir gue sama dinosaurus yang satu ini tuh hobinya tuh bikin rusuh mulu.
Bikin ribut mulu.
Ah, udah hobinya playing victim lagi.
Fah, Sel, gue yakin pasti si dinosaurus ini udah playing victim ke geng-gengnya anak IPA itu.
Supaya gak suka sama geng IPS, bener gak sih?
Udah, ini apaan sih malah gak jelas banget.
Mendingan sekarang kita buru-buru nyari bukti yang akurat.
Biar ada alasan kalau Rifan ketemu Aldino.
Biar gak jadi masalah tuh anak IPA IPS, ya kan?
Daripada ntar ribut.
Mana sih botol kecap?
Ini udah tempat ketiga yang biasa didatangin sama si Nadif.
Gak ada juga orangnya.
Palingan juga tuh si Nadif ngumpet.
Pasti dia tuh ketakutan abis mukulin Aldino.
Karena dia juga tahu kita tuh gak bakal tinggal diem.
Itu si Farel sama anak IPS.
Pasti mereka tahu tuh Nadif di mana.
Mau ngapain lo pada ke sini?
Mau cari masalah lagi?
Lagi.
Yang abis nyari masalah itu teman lo.
Dia harus dapat balasan karena udah mukulin Aldino.
Terus kenapa gak si Aldino sendiri yang datang ke sini?
Ketakutan kena pukul lagi ya temen lo?
Temen lo pengejutnya juara banget sih.
Gue gak punya waktu ya buat ladenin lo.
Lo sekarang kasih tahu di mana Nadif itu berada.
Gue gak tahu.
Tau kan di mana si Nadif?
Woi, lepas gak?
Kita nggak tahu.
Oke, lu mau main kucing-kucingan sama gua? Kita bakalan nemuin Nadif duluan. Lu lihat aja ya.
Ntar apa akibatnya? Karena lu semua udah bohongin kita. Cabut. Lu lihat. Liatin aja kan?
Liatin aja. Jaga omongan lu ya. Ya, zaman kayak gini motor masih disela. Kocak.
Ngomong-ngomong si Nadif ke mana ya? Gue jadi khawatir sama dia. Padahal udah gue ajak ke sini.
tapi dia nggak ada kabar toko aja aja rel iya rel kasihan juga kalau si nadib sampai dikeroyok
Iya Rel, kasian juga kalau si Nadif sampai dikeroyok sama Ardi.

Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar Sekarang malah nggak aktif.
Coba nomornya. Ke mana sih itu anak? Eh, sekarang kita harus cari Nadif. Jangan sampai.
Di CS nemuin Nadif duluan. Ember, ayo.
Rama dulu ya. Siapa tahu dia ada di sana.
Ini bukti yang konkret, yang paten.
Hubungan Aldinosaurus sama Mbak Preti.
Gue juga kepo sih Aldino mau ngapain lagi kan.
Jadi gini ya rencananya.
Tapi lo yakin itu hidup dan mati lo botol kecap?
Kuat terus ya.
Udah sih lu kayak gak percaya gue aja.
Itu baru jodoh gue.
Santai aja, gak usah ngecap.
Tos dulu, tos dulu.
Akhirnya tuh sekarang lu udah mulai sejalan sama gue.
Mulai kompak, mulai support gue.
Emang namanya proses begitu, Fa.
Jodoh deh.
Jodoh gak ada jodoh-jodohan.
Oke, kalau begitu Riva.
Undur diri dulu.
Yaudah kalian hati-hati ya.
lo mau nepa
Ini nggak ada bener-beneran.
Sebenarnya gue gak tega mereka semua berusaha bikin masalah.
Buat lo.
Lo butuh dikasih pelajaran biar lo sadar kalau semua yang lo lakukan itu salah.
Dan gue berharap banget kalau lo kapok berbuat curang dan seenaknya manfaatin semua koneksi lo.